Tante Blamer. Naon sih teu ngarti urang mah ngobrol sama kalian bertiga dah. Naon sih?
Malah ninggalin, bukannya nolongin. Ini mah nenek-nenek tahu kasihan. Tadi kehujanan.
Ketirisan, kedinginan. Ya, Nek ya. Memangnya kenapa dengan saya?
Waduh, Dik, ada pohon tumbang, Dik. Tuh. Lu kagetnya telat. Ah, elah. Siapa yang main di kumbangan?
Ya, dasar budek. Itu bukan kumbangan tapi pohon tumbang. Makanya lo, nih.
Sumpel, pakai biji coklat. Oh, coba dik, kita deketin yuk.
Udah yuk. Dik, dik, dik, dik, dik. Apaan? Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh. Ada peti mati. Nah, iya. Penasaran gue. Lihat lagi yuk. Yuk,
Tapi gue heran nih, peti mati kok bisa keluar sendiri dari tanah nih?
Ini Dik nih, gue yakin nih Dik nih, di dalam peti mati ini pasti ada Bang Dak. Hah? Bisa jadi, mudah-mudahan aja di dalamnya. Kenapa, Bang?
Ini ada peti nih, tiba-tiba keluar dari dalam tanah.
Kali Rafa takut. Diperiksa aja dulu, Bang. Udah, nggak usah pakai cek. Ah.
bener bener nih gua rasa juga begitu pasti di dalam ada bangdeg nih

Nih. Iya. Kita kabur aja deh yuk. Jangan pada kabur dong. Peti ini harus kita buka. Pakai dibuka segala nggak usah. Ntar pas dibuka.
Dia keluar, tidak bisa dicekek. Modar. Dik, jadi kabur enggak?
Tapi harus dibuka juga, Bang. Kalau emang ada mayatnya, harus dikubur baik-baik.
kalau enggak ntar arwahnya gak bisa tenang aduh tong hari gini ngomongin arwah jangan

Aduh, Tong, hari gini ngomongin arwah. Jangan.
Dik, siapa yang main di sawah? Aneh lu mah.
Aduh, sempal. Bukannya sawah tapi arwah. Tuh bener kan apa yang gue omongin?
Gak apa-apa, kan ada.
Kak.
Ih, berat. Bang, bantuin dong.
Ya.
Juga merinding sebenarnya.
Gue gak tega, Duk.
Mendingan kita bantuin aja ya.
Ah, gini aja dik deh.
Hompimpa aja, Dik.
Kok gak ada, kosong?
Nggak ada mayatnya.
Petinya bisa ada di sini ya?
Mendingan kita laporin ke Pak RT aja.
Nih, lebih gampangin ya.
Nggak usah dilaporin Pak RT.
Bakar aja langsung.
Aku sama Rafa pulang dulu ya.
Katanya mau dibakar.
Gimana sih lu?
Nggak usah dibakar.
Udah diemin aja.
Mendingan kalau kata gue mah begini, Dik.
Daripada kita bakar ini peti.
Gede apinya, Bos.
Kan yang kita bakar kayu ya.
Baunya bau menyan ya.
Dari Mang Kayu, Bos.
Ya baunya pasti.
Serem. Hah? Hah? Kok aduh, diketawain. Ya, ya. Aduh. Mak Lampir. Gua kagak bisa ngomong lah tuh kalau kayak gitu tuh, seremnya minta ampun.
Terima kasih, Kisanak. Hah? Kisanak? Terima kasih karena telah membebaskan saya dari hukuman.
Dibilang terima kasih. Dek, kita dibilang di sana. Dia pikir kita temen tongkrongannya satu geng kali ya. Emang.
Tengar tidak sama satpam itu bertiga? Sumpah tengarti. Ngurusin pohon tumbang aja sampai.
Jam segini belum kelar-kelar juga. Tumbangnya di mana sih? Di Papua apa di mana ini? Coba baru hujan.
Nek, baru hujan, Nek, hujan badai, lagi dingin gini. Nenek tidak baik kalau di luar seperti
Yuk saya antar. Nek. Stereo nih kayaknya nih. Dah yuk yuk yuk, apa-apa. Masuk angin nek, jangan di sini nek. Sakit.
Aduh. Bos, kenapa berhenti, Bos? Capek. Aduh, tapi ngomong-ngomong Mak Lampirnya ke mana nih? Masih ada nggak ya? Jangan-jangan.
Dia tuh masih ngejar kita di belakang.
Duk, tengok belakang.
Nggak ada.
Aduh, lega gue dah.
Adalah.
Waduh, Pak RT.
Aduh, itu kok bawa, aduh. Naon?
Eh, kalian ke mana aja sih?
Urusan pohon udah selesai belum?
Bukan itu, Pak.
Tapi kok itu.
Mak, itu mak.
Itu mampir.
Naon sih mampir-mampir?
Restoran kali ya, sudi mampir.
Tapir taman safari kali ah dari tapir.
Enggak.
Ini mah nenek-nenek tahu, kasihan.
Memangnya kenapa dengan saya?
Mak Lampir berduka.
Makasih ya, Pak.
Iya. Tumben-tumbenan tadi hujannya gede banget ya.
Iya, hujan angin.
Mana pakai petir lagi.
Gak biasanya loh kampung kita kena hujan badai seperti ini.
Untung aja gak ada korban jiwa.
Iya, serem sih.
Apaan sih, nyamber aja.
Kok gue jadi merinding ya?

itu adalah opi